Yaudah, sini HP Mami.
Aku mau login Instagram aku.
Jadi mendingan kalian 2 menit dari sekarang langsung aja pantengin IG Live Arin.
Karena di sana itu nanti bakal ada surprise dan super drama.
Sama gue mau denger Ibu Mila tuh kalau panik gimana ya?
Mau apa sih, ha?
Gak seneng banget kayak liat gue damai gitu hidupnya.
Karena lo tuh udah berurusan sama gue, tau gak?
Gara-gara lo, gue diskors dari sekolah.
Emang susah ya ngomong sama orang yang gak punya kaca di rumah.
Lu kan berduit, harusnya bisa beli kaca.
Lagian lo dihukum itu gara-gara ulah lo sendiri, Arin.
Lo mau ngomong sampai berbusa 1000 kali, semua orang juga tahu.
Kalau itu lo yang salah.
Jadi banyakin zikir biar belajar ikhlas lo.
Gak usah kebanyakan ngomong deh lo.
Oh iya, satu lagi.
Kalau emang gak mau berbisnis sama nyokap gue, gak usah PHP.
Ingat ya, jabatan dan harta itu cuma titipan.
Top.
Lo lihat ya, 1 jam dari sekarang, lo pantengin IG live gue.
Gue pastiin gue bakal bikin lo nyesel seumur hidup karena ulah lo kayak gitu.
Cewek itu masih aja gangguin Michelle.
Bahkan setelah gue kasih peringatan.
Lo diapain lagi sama Arin? Dia bikin masalah lagi.
Nyokap gue yang kena imbasnya.
Tuh anak beneran keterlaluan banget ya.
Gak bosen-bosen apa nyari masalah mulu?
Gue juga gak ngerti.
Intinya gue harus bantu nyokap gue, Pak.
Gue juga pasti bisa bantu lo.
Gue balik kelas.
Secepat itu Opa berpaling dari Rara.
Di saat Rara berjuang mati-matian buat gak berpindah hati.
Meskipun kemarin Rara sempet dijodohin sama Vero.
Tapi ujung-ujungnya akhirnya sekarang semuanya selesai.
Lo kenapa, Ra?
Lo cerita sama gue apa yang gue bisa bantu.
Gak apa-apa kok, Ardi.
Pasti ini soal anak IPS itu kan?
Semua perasaan lo.
Gak apa-apa, Ra.
Jangan pernah nangisin lagi laki-laki macam si Davin.
Karena masih banyak laki-laki baik di luar sana, Ra.
Bapak.

Kebetulan sekali. Kita duduk sebentar.
itu bebola peralatanrasi
Ada apa, Pak?
Mil, saya nggak tahu seberat dan serumit apa masalah kamu dengan Bu Melda.
Kamu mau untuk sedikit menurunkan ego kamu.
Karena perusahaan ini benar-benar membutuhkan kerjasama Bu Melda.
Baik, Pak. Saya akan melakukan yang terbaik demi kebaikan perusahaan, Pak.
Bu Melda sudah menunggu Bapak dan Ibu di ruangannya.
Lo aman kan? Tadi lo marah-marah, sekarang senyum-senyum.
Atau otak lo ada yang kegeseran kali ya?
Ih, ngaco deh lo. Otak gue tuh masih normal.
Iya, gue tuh lagi ngebayangin 1 jam dari sekarang gue bakal live di IG.
Live IG? Konten apaan? Kan bentar lagi kelas mau mulai, Ri.
Aduh, udah lah, lo lihat aja nanti.
Intinya tuh nanti tuh full of surprise dan super drama.
Aduh, udah ntar aja, kita tungguin aja dia di depan kelas yuk.
Ya udah, lo udah tau ngapain nanya sih?
Ya mau mastiin aja.
Lo gak mau ngasih tau gue apa rencana lo?
Udah tunggu aja.
Yang penting nih ya, nanti itu full of surprise.
udah bentar duduk duduk
udah bentar duduk
Aku tiba-tiba kepikiran deh.
Aku punya ide.
Buat ngerjain mamanya Michelle.
Aku yakin banget nih, kalau ide aku tuh udah dijalanin.
Itu mereka berdua pasti bakal nyesel seumur hidup karena udah berurusan sama kita.
Nih, besok pas Mama Michelle datang.
Gimana kalau mami bikin dia sampai nangis berlutut?
Terus nanti kita live deh di Instagram.
Lagian juga followers aku itu kan bukan rekan bisnis Mami.

Aku mau login Instagram aku.
Jadi mendingan kalian 2 menit dari sekarang.
Langsung aja pantengin IG Live Arin.
Karena di sana itu nanti bakal.
Ada surprise dan super drama, oke?